Aku harus segera menemukan.
Agar kekuatanku ini kembali.
Aku telah menemukan.
Inang yang baru.
Ternyata dia tidak cocok.
Aku harus mencari inang yang lain.
Akan kucoba dia.
Kamu datang ke sini hanya untuk mengandalkan nyawa.
Tapi aku terima kasih.
Karena aku tidak perlu mencari Inang jauh-jauh.
Sudah banyak inang yang kucoba.
Tapi tidak ada yang cocok.
Perkiraanku, kita sudah sampai di hutan.
Itu adalah pohon maja.
Yang buahnya sangat pahit.
Ciri khas hutan tarik adalah
Kita harus berhati-hati.
Hutan ini sangat jarang sekali.
Dijamah oleh manusia.
Bukan hanya hewan buas saja.
Yang harus kita waspadai.
Tapi juga makhluk-makhluk yang tak kasat mata.
Kami para lelembut tarik.
Sebaiknya kalian pergi dari sini.
Karena hutan ini adalah kekuasaan kami.
Kami datang sini bukan untuk mengganggu.
Kita bisa saling hidup berdampingan.
Tanpa mengganggu satu sama lain.
Dan tempat ini sudah diberikan oleh.
Prabu Jaya Katuang pada kami.
Kami tidak peduli.
Jaya Katuang bukan pemimpin kami.
Sebelum kalian merasakan menyesal.

Tidak ada kesempatan untuk kembali.
Kami tidak akan pergi dari sini.
Karena tempat ini akan menjadi
Tempat tinggal kami.
Baiklah, kalau kalian memaksa untuk kita melakukan kasar.
kita akan menanggung kalian
Aku seperti menebas asap.
Keluar siluman licik.
Keluar kau siluman!